Menyampaikan surat pemberitahuan pajak SPT untuk tahun
Yaitu Bapak Presiden, Bapak Wakil Presiden, dan seluruh jajaran para menteri.
Telah menyampaikan surat pemberitahuan pajak SPT untuk tahun 2020.
Yang untuk orang pribadi yang kita semuanya tahu berdasarkan peraturan perundang-undangan.
Itu hari akhir atau batas akhir untuk penyampaian surat pemberitahuan pajak SPT untuk tahun.
Itu adalah pada tanggal 31 Maret 2024 ini.
Jadi pada bulan-bulan ini memang dihimbau seluruh masyarakat yang memiliki pendapatan.
Di atas pendapatan tidak kena pajak, yaitu di atas 54 juta per tahun.
Mereka diharapkan untuk mengisi untuk SPT tahun 2023-nya.
Hari ini Bapak Presiden, Bapak Wakil Presiden, dan seluruh menteri telah melakukan kewajiban tersebut.
Dan tadi telah disampaikan dalam bentuk penyerahan secara elektronik.
Untuk tahun ini pada tanggal 21, jadi ini masih ada 9 hari ke depan.
Dan bisa dilakukan secara elektronik ya, jadi tidak perlu harus pergi ke kantor.
Ini naik 7,7% dari tahun lalu atau naiknya secara kuantitatif 686.980 SP.
Tahun lalu itu posisi hari ini atau tadi malam adalah 8.914.061 SPT yang sudah masuk.
Ini adalah suatu hal yang sangat baik dan kami dari sisi Kementerian Keuangan.
Direktorat Jenderal Pajak ingin menyampaikan terima kasih kepada seluruh masyarakat.
Yang sudah melaksanakan kewajiban SPT-nya bagi mereka yang memiliki pendapatan.
Atas pendapatan tidak kena pajak.
Untuk selanjutnya, apalagi?
Yang e-filing ya dari tadi 9.600.141 orang yang sudah menyerahkan SPT ini.
7.792.609.
Tahun lalu dalam bentuk e-filing.
Tahun ini naik ke 8.490.804 yang menyampaikan SPT-nya melalui e-filing.
Kalau yang menggunakan e-form, electronic form, itu 885.914 tahun ini.
Tahun lalu 860.430.
Yang menggunakan ISPT 10 orang.
Yang manual secara langsung 224.313 orang.
Dengan demikian 9.600.104 1.049.
Satu orang sudah menyampaikan SPT-nya sampai dengan tanggal 21 Maret.
dengan demikian sembilan enam ratus satu ratus empat puluh satu orang sudah menyampaikan spt nya sampai dengan tanggal dua puluh satu maret
Nah, kita masih punya waktu sampai dengan akhir tahun.
Tadi dengan Bapak Presiden, Bapak Wapres, dan para menteri.
Kita harapkan juga masyarakat dihimbau dan diingatkan kembali untuk bisa menyerahkan SPT-nya secara tepat waktu.
Kalau ada berbagai pertanyaan, Direktorat Jenderal Pajak akan terbuka untuk bisa membantu bagi masyarakat yang ingin memenuhi.
Itu ya. Terima kasih.
Kan kalau tahun lalu sekitar 11 jutaan warga yang melaporkan SPT secara total ya Bu. Total.
Kalau untuk tahun ini harapannya supaya lebih banyak lagi warga yang mau memenuhi kewajiban ini.
Ya, kita lakukan dengan terus melakukan sosialisasi, edukasi.
Kita menyampaikan melalui berbagai media termasuk hari ini dengan secara simbolik.
Bapak Presiden, Bapak Wapres, dan para menteri.
Menyampaikan kita juga dari seluruh baik di kantor pajak pusat sampai dengan para kanwil dan kantor operasional.
Kantor pelayanan kami terus membuka diri dan biasanya menjelang sampai dengan akhir bulan ini kita lembur, kita buka.
Jadi kita akan terus mengingatkan, menyampaikan, dan terus mengencourage ya.
Mendorong masyarakat untuk bisa memenuhi kewajiban pajaknya secara benar.
Untuk menguatkan kepercayaan masyarakat sendiri pada Dirjen Pajak seperti apa, Bu?
Sejauh ini kan biar gimana tetap aja masyarakat tetap kadang-kadang ragu ya Bu, karena banyak kejadian.
Kita akan terus menyampaikan kepada masyarakat langkah-langkah perbaikan.
Tentu sebagai institusi yang bertanggung jawab terhadap penerimaan negara, yaitu dalam bentuk pajak.
Kita sampaikan langkah-langkah reformasi apa yang dilakukan, koreksi kalau ada yang melanggar.
Internal kita ada 3 layer.
Untuk bisa melihat dan itu kemudian kita lakukan tindakan disiplin sesuai.
Peraturan perundang-undangan. Namun kita juga terus
Meningkatkan kewaspadaan ya, karena sekarang ini kan.
Dengan seluruh masyarakat untuk ikut mengawasi, karena itu sangat bagus untuk mendapatkan feedback.
Dan kalau memang ada langkah-langkah yang dilakukan itu berindikasi kriminal.
Kita akan menyampaikannya kepada aparat penegak hukum.
Jadi dari sisi enforcement kita lakukan, dari sisi pembenahan di dalam.
Seperti Cortex yang sekarang sedang dibangun dengan sistem yang makin baik.
Transparansi dan juga dari sisi tata kelola yang baik kita akan terus lakukan.
Karena pajak adalah uang rakyat yang harus dikelola dengan baik.
Dan kembali lagi kepada masyarakat dalam berbagai bentuk pembangunan.
Dan berbagai langkah-langkah yang dilakukan pemerintah untuk bisa mencapai tujuan bernegara.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.